Halo, selamat malam, berlangsung di hotel dengan sejarah perjuangan di Surabaya.
Deklarasi pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar berlangsung meriah.
Hanya dalam tempo singkat, Anies dan Muhaimin bersepakat untuk melenggang bersama-sama dalam kontestasi Pilpres 2024.
Partai Demokrat spontan merespon dengan robekan baliho Anies di beberapa daerah.
Sementara Prabowo Subianto menyebut aroma pengkhianatan sambil berkali-kali menyindir Muhaimin Iskandar.
Anies Mohaimin bersatu, goodbye AHY Prabowo. Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya.
Selama 1,5 jam ke depan dalam Politik.
Bergabungnya bersama PKB, rasanya koalisi ini akan bergerak lebih cepat, lebih besar, lebih.
Mantap bagi semua. Saya dan PKB siap mengawal Mas Anies untuk melanjutkan cita-cita.
Saya mengucapkan selamat kepada pasangan kita, Bung Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Kepada Bung Muhaimin Iskandar sebagai calon wakil presiden. Kita berdiri memberikan.
Aplaus kepada mereka berdua.
Komunikasi tetap harus bisa. Kalaupun nggak di dunia, di akhirat.
Sesungguhnya koalisi tiga partai itu tidak akan mengalami goncangan apa-apa ketika masuknya PKB dengan cara yang smooth.
Memang akhir-akhir ini memang sarat dengan aroma-aroma pengkhianatan.
Hidup semuanya. Hidup Gerindra. Hidup PKB.
Katanya ada mastermind-nya. Saya tidak tahu siapa. Katanya ada dalangnya.
Urusannya ketua-ketua partai, urusannya partai, bukan urusannya presiden.
Hari ini juga kita katakan selamat tinggal kepada politik cebong dan kampret.
Elektabilitas AHY Mohaimin sebagai bakal cawapres akibat berubahnya peta koalisi secara drastis setelah deklarasi Anies Mohaimin. Kita langsung lihat hasil beberapa lembaga survei berikut ini. Elektabilitas capres calon presiden survei Indikator Politik Indonesia periode 15 sampai 21 Juli 2000.
Ini Ganjar Pranowo masih di angka 35,2%.
Kemudian Prabowo Subianto di 33,2% kalau Anda lihat.
Yang tidak tahu atau tidak jawab ada di 7,7%.
Jadi beda antara Anies dengan Prabowo hampir 10%.
Sementara beda Anies.
Dengan Ganjar Pranowo hampir sekitar 12%.
Kita lihat slide selanjutnya.
Elektabilitas capres versinya Lembaga Survei Indonesia.
Periode 3 sampai 9 Agustus 2022.
Ini relatif baru ya.
Ganjar Pranowo di 37%.
Kemudian Prabowo Subianto di 35,3%.
Dan Anies Baswedan di 22,2%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab ada 5,5%.
Kalau di sini kita lihat jaraknya antara Ganjar dengan Anies ini hampir 15%.
Sementara jarak antara Prabowo dengan Anies hampir 13%.
Apakah dengan deklarasi bersama dengan Mohaimin bisa mendongkrak elektabilitasnya Anies Baswedan?
Kita lihat slide selanjutnya.
Cawapres atau calon wakil presiden yang ideal mendampingi Anies versinya Lembaga Survei Indonesia.

ini relatif baru ya
ini relatif baru ya
ini relatif baru ya
Yang paling tinggi tetap Agus Harimurti Yudhoyono di 22,2%.
Kemudian Sandiaga Uno di 21,4%.
Kofifa Indar Parawansa di 9,2%.
Susi Pujiastuti di 5,4%.
Erlangga Hartarto di 2,8%.
Yang menarik Muhaymin Iskandar ada juga di angka 2,6%.
Kemudian kakaknya atau saudara dari Muhaimin Iskandar, Abdul Halim Iskandar nih di angka 2%.
Yeni Wahid di angka 1,6%.
Ahmad Heriawan di 1,3.
Saifullah Yusuf 0,8.
Yang tidak tahu atau tidak jawab mencapai 30,8%.
Kita lihat slide selanjutnya.
Jejak elektabilitas bakal cawapres AHY dan juga Mohaimin.
Ini periode 3 sampai 9 Agustus 2019.
Simulasi tertutup 10 nama.
Kalau AHY di 1,6.
Sementara Mohaimin di 0,7.
Versinya Indikator periode
Sampai 24 Juni 2023.
Simulasi tertutup 10 nama.
Sementara Muhaimin di
Versinya Litbang Kompas periode 27 Juli sampai 7 Agustus.
Sementara Mohaimin di 0,4%.
Itu tadi beberapa jejak elektabilitas antara AHY dengan Mohaimin Iskandar.
Dengan angka elektoral Mohaimin Iskandar yang cukup rendah.
Kenapa kemudian Anies Baswedan lebih memilih
Muhaimin Iskandar sebagai pasangan yang ketimbang Agus Harimurti Yudhoyono.
Dan apakah memang ada aroma pengkhianatan yang sangat kuat sekali di antara Nasdem dengan Demokrat?
Dan juga Gerindra dengan PKB.
Nanti kita akan bahas dengan para narasumber yang sudah hadir di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Koalisi ini akan bergerak lebih cepat, lebih besar, lebih mantap bagi semua. Saya dan PKB siap mengawal Mas Anies untuk melanjutkan cita-cita. Kita berdiri memberikan
Demokrat kena prank dari musang berbulu domba.
Hari ini juga kita katakan selamat tinggal kepada politik cebong dan kampanye.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Berlangsung di hotel dengan sejarah perjuangan di Surabaya.
Deklarasi pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar berlangsung meriah.
Hanya dalam tempo 3 hari, Anies dan Muhaimin bersepakat untuk melenggang bersama-sama dalam kontestasi Pilpres 2024.
Partai Demokrat spontan merespon dengan robekan baliho Anies di beberapa daerah.
Sementara Prabowo Subianto menyebut
Aroma pengkhianatan sambil berkali-kali menyindir Muhaimin Iskandar.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan.
Ada Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Malam.
Anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, Andre Rosiade.
selamat malam mbak nana
Selamat malam, Nana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasekjen Partai Demokrat Bang Irwan Veko.
Selamat malam Bang Irwan.
Selamat malam, Mbak Nana.
Ada juga Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim.
Selamat malam, Bang Taslim.
Dan ada juga Wakil Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Gus Jazilul Fawait.
Selamat malam, Gus Jazil.
Nanti harus nanti kayak berpihak, makanya saya tadi nggak mau mengaminkan.
Dan saya langsung saja ya, karena malam ini kita kasih kesempatan lebih luas nih untuk para narasumber.
Jadi gak ada teman-teman mahasiswa.
Saya mau langsung saja.
Yang pertama ke.
Bang Taslim dulu. Bang Taslim.
Anies Baswedan akhirnya memilih Mohaimin Iskandar sebagai cawapres.
Caimin mengatakan dalam pidatonya bahwa hanya butuh 3 hari untuk sepakat deal memilih Anies bersama-sama di Pilpres 2000.
Padahal sebelumnya Pak Surya Paloh sempat mengatakan bahwa pengumuman cawapres itu akan di ujung.
Kenapa kesannya terburu-buru?
Iya, jadi ini kan dinamika yang sedemikian cepat.
Tapi yang dikatakan Pak Mohaimin itu dealnya 3 hari.
Tapi kalau proses pembicaraannya ini Pak Jajil jadi saksi sejarah dengan Wakil Ketua Umum Nasdem itu sudah sekian bulan.
Terus menerus, baru terakhir saya ikut komunikasi dengan Pak Bambang.
Jadi pembicaraan kita sudah sedemikian matang sampai kepada kesimpulan kita merasa ini momentum yang tepat.
Momentum harus direbut.
Tentu dengan segala konsekuensi.
Nah, maka terjadilah peristiwa tanggal Kamis.
Selasa malam Pak Jajil datang ke Nasdem.
Rabu kita kerja, disepakati deklarasinya di apa pahlawan itu?
Jadi semua acara di Surabaya itu kita serahkan kepada PKB, kita cuma ikut.
Kemudian berubah lagi di Hotel Yamato.
Sampai akhirnya kita berangkat hari Sabtu dan terjadilah seperti sekarang ini.
Momentum yang baik.
Pak Surya itu kan selalu mengatakan hari baik, bulan baik.
Nah, kita menemukan dia hari Sabtu tanggal 2.
Oke, Pak Taslim, tadi Anda katakan bahwa komunikasinya sudah terjalin lama.
Artinya Nasdem mengakui bahwa selama mengikat koalisi dengan Demokrat dan juga PKS.
Nasdem diam-diam main mata di belakang komunikasi dengan PKB. Diam-diam.
Main mata bukan dia kita.
Kita terbuka semua komunikasi.
Kan Demokrat juga ketemu dengan PDIP.
Pak Surya kita ke Hambalang.
Itu komunikasi dengan silaturahmi dengan siapa saja semua jalan.
Tidak ada, itu bukan diam-diam.
Tapi kemudian kita selalu mengatakan kita masih butuh waktu untuk penetapan cawapres ini untuk mencari yang terbaik.
Nah, kami merasa sudah menemukan.
Maka waktu itu kita tawarkan deklarasi.
Artinya memang kalau misalnya kita lihat Pak Surya Paloh datang ke Hambalang, komunikasi dengan Pak Prabowo dengan Gerindra itu terbuka.
Tapi komunikasinya dengan PKB kan tidak pernah diekspos.
Oh, juga terbuka.
Apakah kemudian itu komunikasi yang terjalin selama ini dilaporkan ke Demokrat?
Tidak pernah diekspos.
Tapi pertemuannya kan pertemuan terbuka antara Pak Jajil dengan wakil ketua umum.
Kita komunikasi kita terbuka dengan siapa saja.
Tapi komunikasi itu disampaikan ke Demokrat?
Selama proses komunikasi Nasdem dengan PKB.
Tidak semua komunikasi kita harus sampaikan.
Kan setiap personal partai itu melakukan komunikasi.
Menurut
Yang.
Rutin yang resmi dilaporkan itu adalah hasil dari tim 8.
Karena tim 8 sudah terikat dalam sebuah perjanjian kerjasama antar partai, tiga partai.
Kalau dengan Pak Jajil sendiri, saya dengan yang lain itu biasa saja.
Dan komunikasi itu selalu terjalin. Kita mau mengatakan sekali lagi kita mau cari yang terbaik.
Kita belum terikat dengan siapa pun.
Tapi kan sudah tanda tangan piagam koalisi.
Kemudian membangun koalisi ataupun komunikasi di belakang yang.
Tanda tangan piagam koalisi.
Piagam koalisi itu, piagam koalisi itu.
Piagam koalisi itu poin 4 mengatakan wakil presiden ditunjuk diumumkan oleh Anies Baswedan.
Dan dalam proses kita dengan PKB misalnya, itu Pak Anies.
Pak Anies kemudian yang pergi kepada Ketua Dewan Syuro PKS.
Kalau menurut Sudirman Sais, Pak Anies juga yang berulang-ulang melakukan komunikasi dengan Pak AHY yang kemudian tidak terhubung.
Jadi ini kita masih dalam koridor-koridor perjanjian kerjasama antar partai.
Jadi menurut Nasdem tidak melanggar etik ya.
Tidak melanggar etik.
Piagam koalisi bersama dengan Demokrat dan PKS, kemudian di belakang menjalin komunikasi intensif dengan PKB. Jadi tidak ada etika.
Itu tidak melanggar etik karena yang lain, ya kan, partai yang dalam koalisi yang lain juga melakukan komunikasi.
Demokrat dengan PD Perjuangan.
Banyaklah, bukan hanya PKS juga melakukan komunikasi.
Kita semua melakukan.
Gus Jazil, berarti diakui bahwa komunikasi yang terjalin antara Nasdem dengan PKB sudah dilakukan sejak lama.
Kabarnya memang sudah sejak setelah Lebaran itu ya, komunikasi itu terjalin antara Wakil Ketua Umum Partai Nasdem, Bang Ahmad Ali dengan Anda, Wakil Ketua Umum PKB juga.
Ya tentu komunikasi, tapi komunikasi menceritakan keadaan masing-masing.
Kita kan.
Di koalisi masing-masing.
Koalisi kami seperti ini, kami mengikat janji.
Apakah bisa mendorong kami untuk supaya koalisi kami segera menetapkan pasangan begitu kan.
Ternyata ya tidak juga.
Artinya nggak berhasil.
Satu tahun lebih ya.
Tidak berhasil ya.
Pada akhirnya mungkin melihat PKB ini mulai mau patah hati.
Sementara Nasdem juga belum menemukan cawapresnya.
Mungkin di situ momentumnya.
Jadi meskipun komunikasi panjang itu tidak menentukan apa apa.
Makanya ketika Gus Muhaimin di Harla PKB ini mengatakan takdir yang akan menentukan.
Jadi ini hanya jalan takdir saja.
Jadi komunikasi-komunikasi yang ada tidak spesifik.
Jadi hanya komunikasi biasa, toh Nasdem dengan PKB ini kan dalam satu koalisi pemerintah.
Seperti halnya juga Gerindra. Jadi.
Tidak spesifik bicara soal bagaimana ke depan, enggak.
Jadi justru PKB juga ingin mencari solusi-solusi dari keadaan yang ada.
PKB berupaya kita menggunakan istikhoroh, kita datang ke kiai, berkeliling dengan Pak Prabowo, ke mana-mana.
Untuk segera dapat ditentukan.
Namun keadaan berkata lain.
Akhirnya takdir berkata lain.
Jadi kira-kira begini.
Pada ujungnya kemudian semua ikhtiar ini ada jalannya sendiri-sendiri.
Nah, PKB mengambil jalan.
Ketika pada posisi PKB harus segera menentukan.
Kami juga mendapat tekanan dari stakeholder, dari ulama, dari kiai.
Nah, setelah keadaan seperti itu, menemukan momentumnya.
Jadi Pak Muhaymin bilang 3 hari bukan karena proses yang panjang.
Karena momentumnya tepat.
Momentumnya itu perubahan nama dari Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya menjadi Koalisi Indonesia Maju.
Itu menjadi salah satu momentum yang menguatkan tekad PKB untuk check out.
untuk berbasis dengan anies
Setidaknya kalkulasi kalkulasi kan dilakukan.
Jadi para kiai, kami itu pasti meskipun para kiai bukan pengamat politik.
Itu tahu tanda-tanda alam.
Apa tanda-tanda alam?
Salah satunya ketika PAN, ketika Golkar masuk.
Itu mereka pesimis semua.
Jadi dari situ sebenarnya sudah PKB ingin check out ya?
Hitung-hitungan para kiai.
Hati-hati Pak Muhaymin tidak dapat jodoh.
Peluangnya Muhaymin kecil.
Ketika PAN dan Golkar bergabung.
Nah, oleh sebab itu kami meskipun para kiai yang ada di pesantren bukan ahli politik.
Tapi ahli membaca tanda-tanda.
Makanya tanda-tanda itu yang kemudian.
Ya, selain tanda-tanda doa tentunya.
Mereka kita kerahkan.
Memang kita kerahkan di ujung itu.
Untuk istikhoroh dan berdoa agar perjuangan PKB lancar.
Ternyata lancarnya bukan bersama koalisi yang lama.
Atau koalisi yang lama terus diperbarui.
Namun kemudian mendapatkan jalan di sini.
Kemudian para kiai kita konsultasi.
Kita konsultasi, bukan kita tinggalkan.
Kiai beristikharah itulah yang terbaik.
Karena sudah hasil istikharah tentu kita tidak.
Timbang timbangannya bukan berdasarkan lembaga survei apa tidak.
Berdasarkan kebutuhan pada perjuangan ke depan.
Yang dititipkan kepada Gus Muhaimin.
Ya, tapi kan pada saat kemudian PKB menjalin komunikasi intensif dengan Nasdem.
PKB tidak merasa bahwa ada etika yang dilanggar ya.
Ketika sudah tanda tangan piagam koalisi dengan Partai Gerindra selama satu tahun lebih.
Kemudian di belakang menjalin komunikasi intensif dengan Nasdem?
Tidak ada etika yang dilanggar ya?
Etika itu ada ruang dan waktu.
Jadi bagi seorang suami istri telanjang di jalan pasti tidak beretika.
Tapi di dalam kamar boleh.
Bahkan diwajibkan supaya apa?
Maksudnya apa nih poinnya?
Bahwa ini tidak etis, ini etis.
Ini bukan bentuk pengkhianatan juga ya?
Lihat dulu konteksnya.
Kita ini sudah 12 bulan.
Etika apalagi yang harus kita pertanggungjawabkan di sini?
Oke.
Kita juga sudah konsultasi dengan para kiai.
Untuk terus berjuang dengan Pak Prabowo.
Kita juga sudah ke mana-mana keliling.
Nah, oleh sebab itu ini bukan soal etika.
Tetapi kepentingan perjuangan para kiai itu bermuara pada Nasdem.
Oke, bermuara pada Nasdem.
Kita ingin putarkan dulu ya satu pernyataan dari Ketua Umum PKB dan juga Ketua Umum Partai Gerindra.
Kita putarkan bersama ini. Dengan saya bergabung dengan Pak Anies ini.
Tinggal melanjutkan saja. Memang akhir-akhir ini memang.
Syarat dengan aroma-aroma pengkhianatan.
Itu kalau nggak salah PKB masih hadir. Ya. Tapi tenang saja, insya Allah mereka akan hadir kembali.
Hidup semuanya. Hidup Gerindra. Hidup PKB.
Oke, Bang Andre, ini tadi Cak Imin jelas ya dalam wawancara khusus saya pertama kali setelah Anies.
Dan juga Muhaimin dideklarasikan sebagai pasangan baca pres dan juga bacawa pres.
Caimin mengatakan bahwa alasan utama beliau check out dari koalisinya Pak Prabowo karena
Tidak kunjung dipilih sebagai cawapres dan tadi ketika.
Masuknya Golkar dan juga PAN itu memperkecil peluangnya Cak Imin. Dan tadi Pak Prabowo membalas.
Bahwa ini ada aroma pengkhianatan. Kalau menurut PKB ini nggak ada etika yang dilanggar ketika dua.
12 bulan sudah bersama. Gimana? Jadi gini, tentu pilihan politik PKB kami hormati ya. Ya kita
Hargailah pilihan Gus Jazil dan teman-teman. Ya, kami tentu hanya bisa mendoakan semoga sukses.
Dan tetap kita punya silaturahim terjaga dan komitmen kita bersama.
Supaya iklim demokrasi tetap sejuk, aman dan sentosa, pemilu yang riang dan gembira bisa kita.
Jaga. Itu satu. Yang kedua, saya mengutip kalimat Gus Jazil juga sesaat sebelum apa namanya deklarasi.
Beliau diwawancara pas di Hotel Majapahit kalau tidak salah. Beliau menyampaikan bahwa komunikasi.
Selama ini baik dengan Gerindra, tidak ada satupun pasal piagam kerjasama yang.
Dilanggar oleh Gerindra. Jadi memang soal belum jodoh saja kata beliau. Dan memang itulah faktanya.
Bahwa kami selama bekerja sama dengan PKB, alhamdulillah tidak ada satupun yang kami.
Langgar atau kami khianati atau kami tinggalkan kawan seperjuangan. Alhamdulillah komunikasi tetap.
Baik ya. Dan tadi Pak Prabowo dalam pidatonya, kebetulan saya hadir di Jakarta Theater itu pas.
se bells memiliki mabukya di tikar bout for that's wesh

Aroma pengkhianatan. Itu ditujukan kepada PKB enggak? Enggak lah. Oke, itu ditujukan kepada siapa? Kalau
Begitu. Pak Prabowo sudah menyampaikan, bahkan ketua harian kami juga sudah menyampaikan pernyataan resmi Partai Gerindra.
Itu pertama kali dikeluarkan oleh ketua harian kami, Pak Dasko.
Itu sudah menyampaikan kami menghormati.
Jadi tidak merasa terkhianati?
Tapi kalau tidak merasa terkhianati, kenapa ada pernyataan ada aroma pengkhianatan?
jadi itu ditujukan untuk siapa bang andre
Nggak ada, Pak Prabowo tidak menunjukkan hal itu untuk PKB.
Yang jelas komunikasi kami sangat baik dengan PKB meskipun kita saat ini belum berjodoh.
Tapi kesel lah pasti ditinggal.
Masa udah koalisi 12 bulan masa nggak ada kesel-keselnya ditinggal?
Itu ya kadang kita bersama, kadang kita berpisah, hal itu wajar dalam demokrasi.
Untuk itu kita harus terus memberikan pendidikan politik dan demokrasi kepada masyarakat.
Yang jelas begini Nana, meskipun saat ini saya dan Gus Jazil bukan dalam satu perahu atau satu barisan.
Insya Allah kalau memang Allah mentakdirkan, kalau jodoh pasti bertemu, insya Allah PKB akan kembali bersama kami.
Gerindra merasa kecewa nggak dengan proses check outnya PKB yang seperti itu?
Nggak, kan PKB juga pamit baik-baik dengan kami.
Memang rencananya malam itu Pak Gus Muhaymin ingin ketemu dengan Pak Prabowo.
Tapi kan Gus Jazil sudah menjelaskan ada kendala teknis.
Karena Gus Muhaymin harus ke Jombang.
Nah, sehingga akhirnya ada utusan PKB yang berkomunikasi dengan pimpinan Partai Gerindra.
berarti artinya sudah disampaikan ya
Disampaikan, memang rencana pertemuan Pak Prabowo dengan Gus Muhaymin memang batal.
Karena ada kendala teknis yang disampaikan Gus.
Tapi PKB sudah mengirim utusan untuk bertemu dengan pimpinan Partai Gerindra.
Menyampaikan sikap resmi PKB secara ofisial kepada Partai Gerindra.
Dan kami sangat menghormati hal itu.
Dan kami meyakini kalau jodoh Nana, meskipun muter-muter, insya Allah kita ketemu di ujung nanti.
Ini responnya Gerindra berbeda sekali dengan responnya Demokrat.
Kalau Gerindra terlihatnya sepertinya lebih santai, lebih bisa menerima check outnya PKB.
Tapi kalau Demokrat lebih berapi-api begitu ya.
Sekarang juga sudah lebih santai.
Sudah lebih santai, sudah move on ya?
Meskipun kemarin sempat berapi-api.
Karena responnya ini beda sekali.
Dan itu di Situasional.
Enggak, kita hari ini ketua umum kami Mas Ahaye pidato dengan yang hati yang luar biasa.
Dan memberikan pesan kepada seluruh kader untuk segera move on.
Dan memberikan pesan bahwa.
Memang tidak.
Ada jalan yang lunak untuk mencapai cita-cita besar.
Walaupun di sisi lain juga memberikan pesan bahwa.
Tanpa harus mengorbankan nilai-nilai etik.
Oke, jadi maksudnya apa?
Menurut Demokrat ini check out-nya Nasdem dan juga Mas Anies ini melanggar etik.
Karena kalau menurut Nasdem itu tidak melanggar etik.
Ya, kalau kita kan sangat menyampaikan di awal bahwa.
Yang sesuai yang diatur pada piagam perjanjian kerjasama itu.
Ada proses yang tidak jujur dan mengingkari komitmen dan kesepakatan.
Ya kita kan berharap bahwa.
Siapa pun yang akan menjadi cawapres Anies.
Dan Anies akan menetapkan cawapres itu.
Tetapi semuanya dibahas secara terbuka di tim 8.
Dan dilaporkan ke ketua umum.
Oke, jadi Demokrat selama ini tidak tahu bahwa Nasdem dan juga PKB berkomunikasi diam diam di belakang.
Ya itu memang nggak dibahas di tim.
Oke, nggak disampaikan.
Demokrat ya.
Ya, tetapi sekarang Mbak Nana kita ini.
Pengen terus komitmen membangun.
Mendorong perubahan dan perbaikan yang besar di bangsa ini.
Sehingga kami lebih fokus ya menatap ke depan.
Ketua umum kami tadi sudah menyampaikan selamat.
Kepada pasangan Anies dan Caimin.
Sebagai capres dan cawapres pilpres.

Dan juga mendoakan semoga sukses.
Saya pikir kita nggak usah lagi balik ke belakang.
Memberikan pendidikan politik yang baik.
Untuk bangsa ini.
Karena saya barusan dari Kaltim nih, Mbak Nana.
Saya pada saat acara.
Dengan generasi muda di Kaltim.
Mereka itu bertanyakan, apakah begini?
Wajah politik kita gitu. Kalau gini.
Apa namanya, pendidikan politik.
Yang tidak benar karena mereka juga.
Melihat bahwa harusnya proses proses politik itu.
Dibangun dengan baik, termasuk juga.
Calon. Jadi proses penentuan Anies dengan Muhaimin.
Itu tidak dibangun dalam proses yang baik begitu.
Ya kan mereka bisa melihat.
Bagaimana sebuah koalisi dibangun.
Dalam waktu yang begitu lama gitu ya.
Dan terbuka semuanya.
Termasuk kita juga tadi disampaikan.
Iya benar, kita komunikasi didatangi oleh Pak Prabowo.
Menjalin komunikasi dengan PDI Perjuangan.
Dan kita semua lapor.

Dengan semua ketua umum.
Dan disampaikan di tim 8.
Tapi Demokrat tahu bahwa selama ini.
Nasdem berkomunikasi dengan PKB?
Kita nggak tahu, kita nggak tahu.
Jadi itu tidak pernah disampaikan ya.
Saya akan putarkan ya pernyataan dari Ketua Umum Partai Demokrat.
Untuk pertama kalinya AHY bicara.
Soal Anies dan juga Mohaimin.
Apalagi pengambilan keputusan.
Hajat hidup orang banyak.
Yang kelak akan bertanggung jawab.
Atas lebih dari 270 juta jiwa.
Tidak bisa hanya diputuskan begitu saja.
Dalam hitungan menit.
Oleh segelintir orang.
Partai Demokrat telah mengingatkan.
Untuk tidak sekali-kali melakukan.
Atau dalam tanda kutip.
Memaksa Partai Demokrat.
Untuk menerima sebuah keputusan.
Keputusan yang sepihak.
Tanpa melibatkan partisipasi.
Dalam pengambilan keputusan tersebut.
Ini maksudnya pernyataan ini belum move on.
Atau merasa bentuk kekecewaan.
bahwa merasa di faith accomplice
Ada lanjutan.
Sudah move on.
Tapi merasa di fait accompli kan?
Dengan pilihan disodorkan harus menerima atau menolak.
Begitu pasangan Anies Mohaimin.
Mas, saya menjelaskan respon kader.
Jadi wajar kemudian kalau kader Partai Demokrat.
Kemudian ada kecewa.
Mas Ahy sendiri kecewa nggak?
Enggak, kita nggak pernah kecewa karena.
Mas Ahaye tidak dipilih sebagai cawapres?
Kalau kader wajar kecewa.
Kita kecewa proses.
Koalisi Perubahan Persatuan.
Dalam penentuan cawapresnya ini.
Tidak jujur dan mengingkari.
Komitmen dan kesepakatan itu saja.
Sekarang udah move on.
Kita akan berpartisipasi.
Kita akan coba berkomunikasi.
Dan kami berharap.
Terhadap pembangunan bangsa ini.
Bang Irwan, kalau memang Mas AHY
Tidak merasa kecewa ya. Kenapa kemudian
Sulit sekali untuk diajak berkomunikasi.
Dengan Mas Anies karena dalam wawancara khusus saya.
Setelah deklarasi, Anies Baswedan mengaku.
Dia sudah bertemu dengan Presiden PKS.
Ketua Majelis Syuro PKS, tapi sulit sekali.
Untuk minta waktu dengan AHY tidak diterima?
Berkomunikasi bagaimana orang dia mengutus?
Etika kehormatannya itu di mana?
Memang untuk meraih kekuasaan, tetapi.
Kalau kemudian politik itu.
Buaya di sungai juga berkuasa, Mbak Nana.
Jadi maksud saya ada.
Kemudian proses-proses yang harus.
Kemudian dihargai bersama, jangan.
Disandra. Masa kemudian
Diputuskan di belakang ketua umum.
Di belakang tim 8 kemudian.
Disodorin untuk sepakat.
Ini kan kalau dibuat dibahas.
Apalagi komunikasinya sudah sejak berbulan-bulan.
Kata Pak Hermawi tadi.
Ya harusnya itu sudah disampaikan di tim.
Dibahas karena kita terbuka selama ini.
Membahas Mbak Hopipa ya.
Termasuk kalau Caimin dibahas di situ.
Kita juga akan paparkan, kan ada.
Parameternya yang sudah dibangun.
Ya, parameter survei kan maksudnya?
Bukan parameter bagaimana menentukan cawapres.
Dan kita semua sepakat.
Bahwa cawapres ditentukan oleh Mas Anies.
Oke, Bang Hermawi, jadi ada proses-proses.
Yang merasa oleh Partai Demokrat ini.
Seolah-olah disodori harus menerima.
Atau menolak pasangan Anies Muhaimin.
Sementara di belakang sudah diputuskan oleh segelintir orang.
Yang baru dikatakan oleh teman Demokrat ini.
Adalah semua sudah move on.
Mari kita lihat ke depan.
Oke, tapi proses.
Tadi yang masih dibahas nih.
Sudahlah proses sekarang sudah move on.
Sekarang kita menatap masa depan yang lebih baik.
Bagaimana mengejar ketertinggalan.
menjadi bangsa yang lebih baik
Bahwa prosesnya bermasalah dan memfetakompli.
Tadi.
Tadi Partai Demokrat sudah mengatakan sudah clear.
Tadi pidato Pak AHY juga sudah ucapkan selamat ya.
Itulah proses komunikasi politik.
Politik itu selalu seperti itu.
Kadang-kadang kita nggak dapatkan.
Semua yang kita mau. Kadang-kadang hari ini.
Kecewa, besok kita tertawa lagi.
Itulah politiknya. Andre ini kalau ketemu saya.
Selalu tertawa, tapi saya nggak tahu juga.
Hatinya seperti apa.
Ada pesan Mas Ahaye yang sangat baik.
Untuk bangsa ini tadi di pidato beliau.
Bagaimana kemudian kita fokus ke depan.
Karena bisa jadi di dalam.
Momentum tertentu ke depan.
Kita kembali bersama-sama untuk.
Kemakmuran bangsa ini gitu.
Jadi sudah kita kemudian fokus.
Bersama koalisi Fokus ke depan.
Itu sudah benar.
Dan insya Allah Demokrat.
Jadi udah ikhlas ya?
Oh, udah kita move on, Mbak. Kita move on.
Apakah ini hanya soal proses komunikasi?
Yang salah saja.
Atau memang ini orientasi politik?
Yang sejak awal Nasdem dan juga PKB sudah rancang.
Di belakang Demokrat.
Ini soal proses komunikasi yang salah.
Atau emang orientasi politik?
Jangan dijawab dulu Mas Umam.
Bergabungnya bersama PKB.
Akan bergerak lebih cepat.
Lebih besar, lebih mantap lagi semua.
Saya dan PKB siap mengawal Mas Anies untuk
Kita berdiri memberikan.
Aplaus kepada mereka berdua.
Dari musang berbulu domba.
Hari ini juga kita katakan selamat tinggal.
Kepada politik cebong dan kampret.
Orientasi politiknya sejak awal Nasdem dan juga PKB sudah mau mengunci posisi itu? Ya, Mbak Nana, saya pikir ini pertanyaan yang cukup sensitif, tapi saya pikir dua-duanya, kedua faktor itu berkontribusi pada terjadinya satu deadlock dalam proses negosiasi di dalam koalisi.
Dan yang kedua ya memang ada bagaimana kemudian masing masing partai mencoba untuk mencari titik aman pada ranah kepentingan yang paling optimal.
Oke, jadi faktor kepentingan ya.
Ya, kalau misal dicermati sebenarnya pada dasarnya itu. Meskipun tentu masing-masing memiliki judgement bahwa ini sudah sesuai dengan aturan, sesuai dengan prosedur.
Tapi yang tentu tadi yang disampaikan masing masing pihak sudah move on dan itu menjadi sebuah kabar yang baik.
Meskipun di saat yang sama kemudian ini harus menjadi sebuah pelajaran politik yang cukup penting.
Karena apa yang terjadi di koalisi perubahan untuk perbaikan, yang rugi ini adalah masyarakat pro perubahan.
Karena bagaimanapun juga.
Kalau misal kemudian benturannya terjadi pada level elit antar partai yang selama ini mengusung platform yang sama.
Maka kemudian ada gelombang yang justru menciptakan political uncertainty yang kemudian tidak begitu produktif.
Oleh karena itu ini menjadi pelajaran sekaligus warning bagi partai-partai politik yang meskipun per hari ini masih ada sekitar 1,5 bulan menjelang pengetokan di KPU.
Tapi praktis final decision dalam konteks koalisi.

Nah, oleh karena itu situasi ini harus di maintain, jangan sampai kemudian benturan benturan yang tidak produktif terjadi lagi.
Jadi ini benturan-benturan tidak produktif ini merugikan siapa? Merugikan Anies Baswedan?
Ya, dalam konteks ini masing-masing memiliki agenda kepentingan yang kemudian saling bergesekan.
Diakui atau tidak, kalau misal situasinya memang yang paling terdampak adalah Partai Demokrat.
Karena bagaimanapun juga proses negosiasinya sudah cukup panjang, komunikasi.
Manuver dari teman teman di PKB yang terdampak langsung bukan hanya kepada Gerindra, kepada Pak Prabowo.
Tetapi juga bagaimana proses negosiasi di dalam.
Memang Gerindra sepertinya oke oke saja karena bagaimanapun juga lepas satu PKB.
Ada dua teman yang kemudian masuk di sana.
Tetapi tentu bagi Demokrat situasinya berbeda.
Oleh karena itu sangat manusiawi, wajar kalau kemudian ada respon yang sedemikian rupa.
tetapi kemudian sudah dikendalikan
Sudah ditutup dengan kalimat tadi move on, saya pikir itu adalah sebuah keyword yang cukup produktif.
Untuk kemudian menata langkah ke depan.
Memang yang paling dirugikan adalah Partai Demokrat di sini.
Tapi saya ingin tunjukkan ya, apa sih sebetulnya alasan dari seorang Anies Baswedan memilih Muhaimin Iskandar.
Ini dalam wawancara khusus saya kemarin pasca deklarasi, Mas Anies Baswedan sudah menyampaikan.
Kita dengarkan sama-sama alasannya.
Yang dimaksud dengan memperkuat secara elektoral.
Koalisi itu tentu memiliki basis elektoral yang kuat.
Jadi kriteria pertamanya kan itu membantu kontribusi untuk pemenangan.
Dan ini artinya ada basis pemilih, ada basis wilayah yang bisa membuat koalisi ini punya jangkauan lebih luas.
Oke, Bang Taslim ya, tadi kan sudah disampaikan oleh Mas Anies salah satu faktornya adalah soal faktor pemenangan.
Tapi kalau dilihat, kalau memang alasan utamanya faktor pemenangan.

Ahy jauh lebih tinggi dibandingkan Mohaimin Iskandar.
Tadi dari beberapa lembaga survei juga sudah dipaparkan.
Lalu kenapa memilih Caimin sebagai cawapresnya Mas Anies?
Ya, jadi kalau kita lihat peta yang ada sekarang misalnya.
Nasdem itu kuatnya di mana?
Nasdem itu di semua provinsi yang pemekaran yang kursinya hanya tiga empat.
Dari Bangka Belitung sampai Papua Barat itu ada.
Kita ada banyak sekali.
Dapil yang bolong di Jawa.
Jawa Tengah itu kursi kita cuma 5.
Jawa Timur kursi kita cuma.
Jawa Barat cuma 5.
Dan kita tahu di Jawa Tengah dan Jawa Timur itu jawaranya PKB.
Jadi yang dikatakan Anies tadi itu make sense.
Jadi memang faktor elektoral di Jawa Timur.
Dan NU gitu.
Dan kemudian ini latar belakang ya.
Latar belakang Pak Muhaimin ini memang orang pergerakan sejak mahasiswa.
Itu juga punya relasi yang banyak dengan kawan kawan di luar komunitasnya.
Termasuk seperti kita, kita kenal baik.
Dan ini nyambung, kita merasa it's time, ini saatnya untuk memadukan.
Untuk memadukan dua tokoh muda yang bisa menghantar bangsa ini ke depan lebih baik.
Demokrat kan juga punya basis suara yang cukup kuat di Jawa Timur.
Terutama di Pacitan itu tidak menjadi pertimbangan ya?
Ya, di Pacitan, di Jawa Timur itu kalau kita lihat sekarang kursi PKB berapa nih?
Itu bagian dari perbandingan-perbandingan, semua hasil lembaga survei kita kaji.
Tapi inilah putusan kita.
Lebih kurang inilah putusan kita.
Partai Demokrat kuat di Pacitan.
Tapi di banyak tempat lain, daerah Tapal Kuda dan Mataraman itu PKB berjaya.
Belum lagi Jawa Tengah.
Jadi itu salah satu pertimbangan penting kita.
Jadi faktor elektoral untuk pemilu legislatif juga penting ya untuk Jawa Timur, Bang Irwan.
Jadi alasan salah satu alasan bahwa ketua umum Anda Mas AHY tidak jadi dipilih menjadi pasangannya Mas Anies Baswedan adalah.
Faktor elektoral Demokrat yang kurang kuat di Jawa Timur.
Dan di backgroundnya itu sebagai kalangan Nahdliyin itu menjadi salah satu faktor penting juga terpilih Mohaimin.
Itu kan asumsi ya.
Karena data kuantitatifnya kan tadi Mbak Nana sendiri yang menyampaikan bahwa semua lembaga survei memperlihatkan kalau Anies dipasangkan dengan AHY justru sangat tinggi dibanding kemudian Anies dengan Cak Imin.
Dan satu loh yang perlu diingat bahwa.
Partai Demokrat di Jawa Timur punya gubernur dan wakil gubernur saat ini gitu loh.
Bu Khofifah dulu dua kali maju pilgub nggak pernah menang ya.
Tapi pada saat diusung oleh Partai Demokrat, buktinya bisa kemudian terpilih menjadi gubernur Jawa Timur.
Tapi menurut saya sih apa namanya pilihan Nasdem dan PKB itu saya lebih melihat bahwa memang Nasdem juga punya apa namanya kepentingan lain.
Pemilihan legislatif di 2004 selain.
Ya, artinya dengan berkoalisi dengan PKB mereka tentu Nasdem akan dapat efek elektoral jasnya untuk.
Kotel efek.
Kotel efeknya ya.
Ekor jasnya dari capresnya mereka, Anies gitu ya.
Apakah kemudian Demokrat melihat bahwa ada ketakutan ataupun kekhawatiran Nasdem kalau berkoalisi dengan Demokrat itu ceruk pemilihnya sama begitu?

ya itu saya pikir
Melihat kecenderungan itu nggak?
Saya pikir itu juga salah satu kuncian ya, kemudian kenapa kemudian kita tidak dibahas, diikutkan dalam proses penentuan ini, karena sama saja kami mengatakan bahwa kawan-kawan Nasdem kemudian membentuk poros koalisi baru.
Nah, dengan demikian itu.
Cukup menguntungkan Nasdem.
Nasdem memang mempertimbangkan bahwa kalau berkoalisi dengan Demokrat itu ceruk pemilihnya kan sama ya.
Jadi untuk pemilu legislatif itu akan merugikan Nasdem juga?
Ada pemikiran seperti itu, Bang Taslim?
Tidak sampai kepada merugikan, tapi faktanya memang ceruk kita sama.
Nah, tadi kalau.
Menggerus suara berarti. Kita.
Ceruk kita sama, belum tentu suara kita digerus.
Tapi kalau dengan PKB tadi kan clear.
Saya mengatakan ceruknya beda dan eksistensi PKB di Jawa Timur dan Jawa Tengah itu lebih kuat.
Jadi pertimbangan elektoral persis seperti yang dikatakan oleh Pak Anies tadi.
Belum lagi di tempat lain.
Lampung, Kalsel, saya kenal PKB.
Karena saya cukup lama bersama-sama mereka ini.
Jadi salah satu faktor bahwa memiliki ceruk pemilih yang sama dengan Demokrat itu menjadi pertimbangan Nasdem lebih memilih berkoalisi dengan PKB.
Itu pertimbangan kesekian.
Tapi yang utamanya memang.
Kita melihat PKB lebih komplementer dengan Nasdem.
Di banyak tempat.
Berarti kan itu untuk pemilu legislatif juga ya?
Untuk pemilu legislatif.
Kita berpikir pilpres dan legislatif.
Sementara rekam jejak ataupun latar belakangnya Muhaimin Iskandar dari kalangan Nahdliyin ini juga ikut disentil.
Saya akan putarkan ya pernyataan dari Ketua Umum PBNU.
Sesaat setelah deklarasi Anies Mohaimin.
Kita dengar sama-sama.
Sikap sudah saya sebutkan berulang kali.
Saya bisa tegaskan sekali lagi di sini bahwa tidak ada calon atas nama NU.
Tidak ada calon atas nama NU.
Kalau ada klaim bahwa kiai-kiai PBNU merestui,
Itu sama sekali tidak benar.
Karena tidak pernah ada pembicaraan di dalam PBNU mengenai calon.
Seberapa pede kemudian PKB bisa membantu pemenangan ataupun elektoralnya Anies dan juga Mohaimin di Jawa Timur?
Saat tadi menurut Ketua Umum PBNU tidak semua kiai-kiai merestui pasangan ini.
Tentu orang juga lihat fakta sejarah dan perjalanan sejarah.
Apa yang disampaikan oleh Ketua Umum PBNU itu menyangkut independensi ormas.
NU sebagai ormas.
Politiknya NU itu PKB.
Asal Nana ketahui saja.
Partai berhaluan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang ada di Senayan itu PKB paling besar.
Yang kedua, partai berbasis Islam terbesar dihitung dari suara itu PKB.
Dari mana ceruk suara itu?
Tentu dari warga Nahdliyin yang tahun 98 melahirkan PKB.
Difasilitasi oleh PBNU sebagai tempat aspirasi politik kaum.
Yang kedua, di Nahdlatul Ulama itu ada tradisi, ada adab, ada budaya.
Yang sekarang maju masuk di kertas suara Gus Imin itu cucu pendiri NU.
Itu nggak bisa dibantah.
Nah, dan memang tidak ada PBNU ngirim untuk jadi capres cawapres.
Karena PBNU itu urusannya ya madrasah, masjid.
Itu yang diurus.
Yang di politik.
Ya diurus oleh PKB.
Jadi PKB sudah membuktikan dari tahun ke tahun di Jawa Timur itu menjadi pemenang.
Dan di bawah kepemimpinan Gus Muhaimin, PKB sampai ke 58 kursi.
Bukan hanya partai lokal Jawa Timur.
PKB sudah menjadi partai nasional.
Nah, oleh sebab itu tentu banyak pengamat menyampaikan PKB ini gadis cantik.
Yang diperebutkan banyak orang.
Suara hati ya.
Bukan oleh Gerindra.
Seringkali orang tidak melihat karena apa ditutupi.
Nah, oleh sebab itu apa yang disampaikan oleh PBNU tadi itu saya sampaikan ke kader-kader.
Mari kita jadikan aspirasi politik kaum Nahdliyin itu di satu tangan.
Tapi tadi Ketua Umum PBNU mengatakan bahwa jangan ada.
Pasangan capres dan juga cawapres yang mengklaim mendapatkan restu Kiai Kiai NU.
Itu mengacu ke pasangan Anda, Anies dan juga Mohaimin.
Jadi saya sekali lagi.
Mungkin kealimannya hampir sama dengan ketua umum PBNU hari ini.
Jadi jangan dikira Cak Imin sebagai politisi itu bukan ulama.
Kalau ulama politik hari ini di PKB, di Indonesia, di NU khususnya.
Jadi jangan dikira bahwa Gus Muhaymin itu karena ketua umum partai.
Dia bukan ulama.
Ulama di bidang politik. Oke, itu satu. hari
Hal, Gus Muhaimin sebagai kiai.
Tapi kan kiai-kiai PNU yang lain tadi disebutkan oleh.
Kiai itu udah tahu adabnya.
Kecuali yang nggak ngerti tata kerama keadapan.
Makanya saya sampaikan.
PBNU itu bukan PT.
Bukan dimiliki hanya seorang yang.
Ada hubungan dengan Menteri BUMN nggak?
Kenapa harus bilangnya BUMN gitu?
Bukan milik yang terbatas orang per orang.
Jadi memang sekarang PKB merasa bahwa PBNU sedang dimiliki oleh terbatas orang per orang.
Bukan, saya nggak tahu tiba-tiba ada konfres yang tidak diperlukan pernyataan itu.
Siapa yang memerlukan pernyataan itu?
Orang semua mafhum bahwa NU itu bukan partai politik.
Mau daftar ke KPU.
Jadi PKB merasa bahwa pernyataan itu tidak perlu keluar dari organisasi sebesar PBNU.
Ya memang tidak diperlukan, siapa yang butuh pernyataan kayak gitu.
Orang se-Indonesia masuk, mafhum, partai politik juga mafhum bahwa NU itu nggak mungkin memberangkatkan orang.
Mendaftarkan orang ke kantor KPU.
Jadi kalau PBNU mau.
Menurut PKB pernyataan Ketua Umum PBNU itu politis nggak?
Ya tentu harus kita.
ya itu kita hargai
Kalau menurut PKB?
Ya pasti itu politik, bicara politik masa tidak politik.
Oke, berarti bernada politis yang tidak diperlukan ya menurut PKB ya.
Saya mau ke Mas Umam dulu sebelum ke Bang Andre.
Mas Umam, Anda melihat bahwa ada resistensi di PBNU ketika duet Anies Muhaimin ini terkesan dalam tanda kutip mengklaim mendapatkan restu kiai-kiai di NU?
Ya, kalau misal kita cermati bagaimanapun juga ini juga sudah mafhum nas ya.
Semua orang juga sudah tahu.
Apa ya, semacam individual resistance antara komunikasi antara Cak Imin dengan juga Ketum PBNU Kiai Haji Yahya Cholil Staquf.
Bagaimanapun juga ini adalah bagian dari sejarah lama.
Tetapi kemudian ketika masuk dalam proses kontestasi, sedikit banyak kemudian ini berimbas.
Karena bagaimanapun juga dalam konteks politik Nahdliyin, restu kiai itu adalah menjadi keywordnya.
Kata kuncinya di sana.
Nah, ketika kemudian Ketua Umum PBNU memberikan statement itu.
Maka secara otomatis dia memiliki fungsi seolah untuk menganulir klaim politik yang disampaikan oleh Caimin.
Nah, oleh karena itu ini juga yang kemudian kalau misal kita ikuti rangkaian statementnya cukup kompleks.
Bagaimana kemudian ada salah satu wasekjen di PBNU mengatakan yang cukup vulgar.
Kalau misal kemudian capresnya Caimin, maka kemudian capresnya berpotensi kalah.
Ada juga kemudian Caimin elektabilitasnya tidak sebanding dengan.
Elektabilitas partai. Ada juga cukup banyak.
Nah, ini kemudian mengindikasikan ada semacam resistensi itu.
Tapi terlepas dari persoalan personal itu, Mbak Nana.
Bagaimanapun juga karakter dari politik Nahdliyin itu cenderung terfragmentasi.
Dia tidak kemudian menjadi satu titik sentrum yang solid gitu.
Kecuali kalau misalnya ada satu dinamika politik yang kemudian menempatkan satu sentrum nama.
Yang mewakili elemen kekuatan Nahdlatul Ulama.
Mungkin bisa terakomodasi.
Tetapi kemudian tetap ada satu sempalan sempalan.
Nah, kita belajar dari Pilpres 2004, 2009, 2004, bahkan Ketua Umum PBNU Pak Kiai Hasyim Muzadi.
Kemudian Gus Solah sendiri juga masuk dalam kontestasi itu.
Tetapi kemudian hasil dari pilpresnya mengatakan lain.
Waktu itu yang menang adalah SBY JK.
Maka kemudian di sini mengindikasikan bahwa masyarakat Nahdliyin itu memang memiliki konsep sami'na wa ata'na.
Apa yang dikatakan kiai itu yang dijalankan.
Tetapi di saat yang sama ada proses regenerasi termasuk peningkatan literasi politik di dalam komunitas Nahdliyin.
Sehingga mereka lebih kritis, mereka lebih independen dalam menentukan sikap.
Tetapi sekali lagi, ini pendeklarasian Anies dan juga Caimin.
Kalau misal kemudian tidak direspon oleh capres cawapres yang lain untuk kemudian melakukan rekonfigurasi.
Terutama apakah kemudian ada nama dari Nahdliyin yang akan diusung atau tidak.
Kalau misal tidak, maka bisa terakumulasi, terkonsolidasi pada suatu.
hanya satu titik kemudian
Maka saya menduga baik Pak Prabowo maupun juga Pak Ganjar akan mempertimbangkan aspek itu.
Meskipun tentu ada nama, meskipun tadi disampaikan.
ini nahdiyin tapi bagaimana
Ini Nahdliyin tapi naturalisasi dan sebagainya.
Mungkin ada juga yang seperti itu.
Artinya apa? Semuanya dipertimbangkan sedemikian rupa karena basis tadi Jawa Tengah, Jawa Timur betul-betul dipertimbangkan.
Oke, jadi sangat signifikan Muhaimin Iskandar mendongkrak suara Anies di Jawa Timur.
Kalau pasangan capres lain seperti Pak Prabowo ataupun Mas Ganjar tidak memilih kalangan Nahdliyin sebagai cawapresnya ya.
Ada satu lagi faktor, Mbak Nana, terkait dengan efektivitas Caimin.
Apakah memberikan insentif elektoral?
Signifikan kepada Anies Baswedan atau tidak.
Bagaimanapun juga memang tadi diakui terlepas dari mungkin nadanya bully ya.
Memang elektabilitas Caimin dengan elektabilitas partai itu tidak linier.
Ada gap cukup signifikan.
Meskipun konsolidasi dari elektabilitas PKB juga berkat dari kepemimpinan Caimin.
Tetapi kemudian mungkin barangkali Caimin tidak berada di spotlight selama ini.
Sekarang ada di spotlight, mungkin akan memberikan insentif elektoral.
Tetapi problemnya dalam satu tahun terakhir.
Mesin politik Nahdliyin dalam konteks ini PKB.
Dipersembahkan, dijual habis semuanya untuk mensosialisasikan Pak Prabowo Subianto. Oh, Pak Prabowo.
Maka kemudian kalau misal kita membayangkan bahwa kiai memiliki cara pandang yang independen.
Memiliki literasi politik yang tentu lebih mapan.
Mungkin ada butuh kerja sangat sangat keras di sana.
Karena bagaimanapun juga kalau manuvernya terlalu cepat tentu butuh.
Usaha satu tahun.
Dan kemudian saya pikir rekaman rekaman bagaimana para kiai sepuh, jaringan santri, jaringan pesantren.
Membuka diri, meskipun tadi kata Mas Jayil seolah disia-siakan.
Oke, saya mau ke Bang Andre. Bang Andre.
Apakah kemudian Gerindra tidak khawatir dengan check outnya PKB ini akan menggerus suaranya Pak Prabowo di Jawa Timur dan di kalangan Nahdliyin?
Pak Prabowo itu kan sudah dekat dengan ulama itu sejak beliau masih prajurit.
Beliau sudah puluhan tahun dekat dengan para ulama.
Para kiai, habaib.
Dan alhamdulillah satu tahun terakhir ini dibantu oleh teman-teman PKB.
Jadi khawatir nggak?
Tentu kami tetap menjadikan apa namanya, meskipun PKB ini keluar tentu tidak otomatis suara Pak Prabowo akan berkurang.
Jadi nggak khawatir kalau tergerus?
Yang jelas kami akan terus bekerja lebih keras.
Lagi, lebih giat lagi melakukan konsolidasi dan komunikasi karena kami meyakini ya masyarakat, kami butuh dukungan masyarakat, kami akan lebih giat lagi untuk bekerja di lapangan.
Dan Nana, ini kan pendaftaran masih tanggal berapa, Bang Herman?
Sampai 20 19 sampai 26 Oktober. Tuh, 19.
Sampai 26 Oktober.
Oktober sampai 26 November.
Selama belum akad nikah di KPU, politik itu dinamis, Nana.
Jadi mungkin hari ini PKB bersama sama teman-teman Nasdem, siapa tahu ya sebelum pernikahan janur kuning melengkung.
Masih bisa balik lagi.
Bu Jazil balik lagi kita.
Oh, itu harapannya Gerindra ya?
Harapannya Gerindra.
PKB bisa kembali lagi.
Doa dari tadi nih diucapkan.
Itu harapannya Gerindra, PKB balik lagi.
Mengutip kalimatnya beliau.
Oke, jadi saya pertegas nih pertanyaannya.
Jadi Gerindra masih berharap PKB kembali lagi.
Tapi tentu sekali lagi Pak Prabowo kalau diberikan mandat oleh rakyat.
Beliau sudah punya komitmen.
Akan merangkul seluruh kekuatan politik untuk bersama-sama membangun.
Andre, tapi dua kali pemilu 2014 2019 Pak Prabowo tidak didukung oleh PKB dan buktinya kalah.
Jadi faktor PKB itu tidak penting ya untuk Gerindra?
Kan pemilunya belum, Nana.
Enggak, ini kita mengaca ke dua pemilu sebelumnya.
Nana, pemilu itu kan belum.
Jadi Nana tenang-tenang saja.
Kan kita berharap Pak Prabowo sudah menyampaikan di acara Gelora.
Insya Allah bahwa PKB akan kembali hadir bersama kita.
Berarti Pak Prabowo berharap PKB akan kembali.
Dan hubungan kami dengan Gus Jazil itu sangat baik, tanya sama Gus Jazil.
Ya, meskipun kita saat ini berpisah, tapi kita saling menghargai, saling menghormati dan saling mendukung satu sama lain.
Karena kita yakin kalau jodoh Nana muter-muter.
nggak akan kemana ya
Akan ke mana insya Allah.
Masih ada harapan tampaknya dari Gerindra dan Pak Prabowo agar PKB kembali ke pangkuan.
Tapi kita nggak tahu politik itu cair.
Nanti saya akan bahas lebih dalam soal mastermind.
Di balik gagalnya duet Anies AHY dan bergabungnya Anies Mohaimin.
Ada siapa di balik itu?
Ada dalangnya itu siapa?
Kita akan bahas.
Usai jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Bergabungnya bersama PKB, rasanya koalisi ini akan bergerak lebih cepat, lebih besar, lebih mantap bagi semua.
Saya dan PKB siap mengawal Mas Anies untuk melanjutkan cita-cita.
Kita berdiri memberikan aplaus kepada mereka berdua.
Demokrat kena prank dari musang berbulu domba.
Hari ini juga kita katakan selamat tinggal kepada politik cebong dan kampret.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan saya akan putarkan ya, ini pernyataan menarik sekali dari Mensesneg Pak Pratikno.
Menanggapi soal pertemuan Presiden Jokowi dengan Ketua Umum Partai Nasdem Pak Surya Paloh.
Kita dengarkan sama-sama.
Pak Surya Paloh diterima Bapak Presiden dan saya sepenuhnya mendampingi saat berbincang.
Beliau berdua berbincang, jadi saya tahu betul apa yang dibicarakan.

Sama sekali tidak ada pembicaraan tentang.
Masuknya PKB ke koalisi Nasdem.
Sama sekali tidak ada.
Termasuk tidak ada pembicaraan tentang misalnya Pak Surya menyampaikan rencana Pak Muhaimin menjadi cawapresnya Pak Anies.
Juga tidak ada pembicaraan tentang itu.
Taunya itu setelah pertemuan, kemudian Bapak Presiden kembali ke Bogor.
Pak Presiden telepon saya, Pak ini saya baca di koran.
Ternyata ini ada berita baru.
Tadi nggak ada sama sekali tentang cerita tentang itu.
Jadi baca di media tentang rencana koalisi itu.
Oke, Pak Taslim, 2 hari sebelum deklarasi Pak Surya Paloh bertemu dengan Presiden Jokowi ya di istana, itu berarti hari Kamis kalau nggak salah, Kamis sore selama kurang lebih 15 menit. 15 menit.
Pertanyaan saya, masa nggak dikomunikasikan bahwa Nasdem akan memasangkan Anies dengan Muhaimin kepada Presiden Jokowi?
Ya, jadi pertemuan Pak Jokowi dengan Pak Surya Paloh itu kan sangat tergantung kepada ketersediaan waktu presiden.
Sebelumnya kita juga lihat satu hari setelah apel siaga hari Senin, Pak Surya juga diterima oleh Presiden.
Jadi dan pertemuan-pertemuan seperti itu biasa saja.
Dulu sewaktu Pak Anies kita deklarasikan tanggal 3 Oktober.
Santer di publik bahwa yang membuat kerenggangan hubungan mereka adalah karena Pak Surya tidak menginfokan akan mendeklarasikan Anies.
Sama seperti sekarang ini. Urusan deklarasi itu urusan internal kita, seperti juga Presiden bilang.
Itu urusan partai-partai atau gabungan partai-partai.
Jadi pembicaraan Pak Surya dengan Pak Jokowi di luar urusan internal partai. Oke, jadi saya
Oke, jadi saya tegaskan bahwa dalam pertemuan antara Pak Surya dengan Presiden Jokowi.
Sama sekali tidak membahas soal deklarasinya Anies Muhaimin ataupun Pak Surya tidak menyampaikan bahwa cawapresnya Anies Muhaimin.
Hanya tidak membahas deklarasinya, juga tidak membahas tentang pilpres, itu urusan rumah tangga kita.
Dan itu selalu dijaga.
Independensi dan kedaulatan partai itu selalu dijaga oleh Pak Surya.
Karena Presiden Jokowi merasa terkecoh dengan persepsi publik seolah-olah merestui duet Anies dan juga Muhaimin.
Sampai banyak politisi-politisi yang kemudian bertanya.
Apakah memang Pak Surya sengaja meminta waktu bertemu dengan presiden 2 hari sebelum deklarasi untuk memunculkan narasi itu?
Pak Surya minta waktu itu saya nggak tahu persis kapan.
Tapi biasanya direspon oleh istana tergantung kepada ketersediaan waktu istana.
Jadi yang atur jadwal itu bukan kita.
Misalnya itu juga dulu ada pembicaraan kan, satu hari setelah kita apel siaga diterima oleh presiden, itu jadwalnya ya begitu.
Jadwalnya seperti itu ya.
Ya ini biasa.
Saja komunikasi pimpinan partai dengan kepala negara itu sesuatu yang harus terus-menerus dibangun seperti komunikasi antar partai.
seperti kita seperti ini
Jadi Presiden Jokowi tidak dalam posisi merestui ataupun menolak duet ini ya, Anies Mohaimin.
Saya kira Pak Jokowi justru mungkin tidak tahu.
Setelah deklarasi baru Pak Jokowi tahu dan itu biasa saja.
Sama seperti waktu kita deklarasikan Anies.
Banyak orang menyesali, banyak orang yang mengatakan kenapa nggak diinfo segala macam.
Itu memang bukan ranah presiden.
Itu ranah kita gitu loh.
Oke, jadi kenapa kemudian Pak Surya harus meminta waktu 2 hari sebelum deklarasi bertemu dengan presiden?
Saya tidak tahu minta waktunya kapan, tetapi diberi 2 hari sebelumnya.
Nah, minta waktunya itu saya tidak tahu kapan.
Pak Jazilul, dalam wawancara khusus saya dengan Mas Anies dan juga Caimin begitu ya.
Caimin mengaku bahwa belum melaporkan soal duet bersama dengan Mas Anies ini kepada Presiden Jokowi.
Padahal kan Caimin berada di koalisi pemerintahnya Pak Jokowi, itu kenapa ya?
Tentu kami punya prasangka yang baik.
Bahwa Pak Jokowi ini baik dengan semua partai.
Beliau pemimpin yang lahir di era demokrasi.
Oleh sebab itu bagi PKB sampai hari ini memandang bahwa apa pun yang dikerjakan oleh partai-partai politik.
Selagi untuk tujuan bangsa dan negara, saya yakin Pak Jokowi akan memberikan restu dan dukungan.
Jadi tidak perlulah kita berburuk sangka.
Karena Pak Jokowi ini selama ini track recordnya begitu.
Baik dengan semua orang, memberikan penghargaan. Apalagi PKB dan Nasdem yang ada dalam koalisi pemerintahan.
Dan Pak Jokowi berkali-kali menyampaikan urusan pilpres, urusan siapa ini urusan ketum ketum partai.
Dan Pak Jokowi luar biasa sangat baik dengan ketua umum ketua umum partai.
Pak Surya Paloh dipanggil ke istana.
Bahwa hubungan dengan beliau baik.
Demikian juga dengan partai-partai yang lain.
Oleh sebab itu menurut saya tidak ada gunanya pertanyaan restu dari Pak Jokowi.
Jadi buat PKB restunya Pak Jokowi terhadap duet Anies Mohaimin itu tidak penting?
Pasti kami yakini Pak Jokowi akan memberikan restu kepada putra putra terbaik bangsa.
Untuk maju dan melanjutkan.
Apa yang menjadi legasinya.
Itu pasti nggak bisa dibantah.
Karena Pak Jokowi itu lahir dari proses demokrasi.
Yang akan menghargai setiap perbedaan.
Yang di situ juga Pak Jokowi selalu memberikan arah.
Oleh sebab itu menurut saya jangan pertanyaan soal restu itu kemudian dibuat perselisihan pertentangan.
Karena ini narasinya di publik kemudian menjadi pertanyaan.
2 hari sebelum deklarasi, Pak Surya Paloh bertemu dengan Presiden Jokowi, kemudian timbul narasi bahwa seolah-olah Pak Surya sudah melaporkan duet Anies Mohaimin ini kepada Presiden Jokowi. Makanya
Termakan oleh isu, oleh prasangka prasangka buruk.
Karena apa? Pak Surya Paloh dengan Pak Jokowi itu sudah lama hubungannya.
Tiba-tiba orang berprasangka jelek.
Bagi PKB itu salah.
Oleh sebab itu kami tetap melihat bahwa ketika Pak Surya Paloh ke istana bersama Pak Jokowi pasti membicarakan hal-hal yang penting untuk bangsa ini.
Jadi jangan dicurigai bahwa Pak SP sedang meminta restu, Pak Jokowi tidak memberi restu, bukan itu.
Ini para negarawan yang duduk.
Yang dipikirkan adalah soal negara.
Bukan soal kepentingan Nasdem, bukan soal kepentingan PKB.
Saya yakin Pak Jokowi berdiri di atas semua partai.
Jadi menurut PKB, PKB yakin bahwa pada akhirnya Pak Jokowi akan merestui ya?
Sudah merestui kok pada akhirnya.
Saya akan putarkan, ini ke mana nih?
Saya akan putarkan pernyataan dari Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Pak Susilo Bambang Yudhoyono soal mastermind.
Kita dengarkan sama-sama.
Seorang menteri, sekarang ini, menteri masih aktif.
Dari Kabinet Kerja pimpinan Presiden Jokowi.
Secara intensif melakukan lobby, termasuk kepada Partai Demokrat, dengan menawarkan mengajak membentuk koalisi yang baru.
Koalisi Demokrat, PKS, dan P3.
Yang bersangkutan mengatakan, yang disampaikan itu, inisiatif ini sudah sepengetahuan Pak Lurah.
Kata-kata sang menteri yang berkaitan dengan koalisi dan pasangan capres dan cawapres, katanya ada mastermind-nya.
Saya tidak tahu siapa. Katanya ada dalangnya.
Oke, Bang Irwan, ini yang dimaksud mastermind ini siapa?
Oleh Pak SB. Ini maksudnya Pak Lurah begitu, Presiden Jokowi dibalik gagalnya duet Anies AHY.
Pak SBY nggak ada yang mengatakan mastermind.
Ada, beliau mengatakan.
Ada mastermind. Enggak, jadi memang banyak.
Memberikan menyampaikan.
Bahwa ada upaya untuk mengajak Demokrat untuk membentuk poros koalisi baru.
Jadi siapa yang dimaksud mastermind siapa oleh Pak SBY?
Ada kan beliau juga tidak ada nyebut nama katanya.
Bukan Pak Lurah, bukan Presiden Jokowi.
Ada, kita nggak pernah sebut apa itu, kita nggak tahu itu Pak Lurah apa itu.
Oke, jadi itu tidak mengacu ke Presiden Jokowi. Meskipun tadi salah satu menteri mengklaim mendapatkan perintah dari Pak Lurah.
Alias Presiden Jokowi.
Ya kita nggak tahu itu.
Mbak Nana, artinya pesan beliau bahwa dalam proses-proses pembentukan koalisi ini memang kita juga diajak beberapa calon dari koalisi yang lain.
Termasuk yang Pak Menteri itu untuk membentuk poros koalisi baru.
Jadi nggak ada yang menyebut Pak Lurah mastermind itu, nggak ada.
Oke, jadi menurut Partai Demokrat tidak ada keterlibatan atau andil dari Presiden Jokowi merestui duet Anies dan juga
Itu nggak ada, kita kan.
Gak ada pikiran seperti itu Demokrat?
Nggak ada dong, kita kan jelas jelas mengatakan tuh bahwa proses koalisi perubahan persatuannya gagal seperti ini ya karena memang Mas Anies mengkhianati apa namanya komitmen dan kesepakatan yang sudah disepakati bersama.
Nah, itu yang kemudian kita garis bawahi. Itu juga yang membuat kemudian kader-kader juga beraksi.
Jadi nggak ada tangan kekuasaan nih menurut Partai Demokrat?
Di dalam gagalnya duet Anies AHY dan munculnya Anies Muhaimin.
Mbak, kita sudah diberi pesan Mas AHY bahwa membangun bangsa ini itu butuh pikiran besar, tindakan besar, ya, jiwa yang besar.
Jangan kemudian kita terjebak narasi-narasi yang kemudian memecah belah bangsa ini.
Ini kan yang menyampaikan mastermind kan Pak SBY, kita hanya mengutip aja.
Sby menyatakan bahwa akan.
Ada yang mengajak untuk membentuk poros koalisi baru.
Dari Pak Menteri yang mengatasnamakan Pak Luhut.
Maksudnya Pak Menterinya siapa ini?
Ya nggak tahu.
Menparekraf Sandiaga Uno.
ya nggak tahu
Pendanaan kan bisa tanya Bapak.
Saya mau ke Mas Umam, nggak mau dijawab nih sama Demokrat.
Mas Umam, Anda melihat bahwa ada keterlibatan Presiden Jokowi di balik gagalnya duet Anies AHY dan terbentuknya duet Anies Muhaimin?
Atau memang Presiden Jokowi juga terkecoh dengan narasi yang mungkin sengaja disebarkan pada saat pertemuan.
Antara Pak Surya Paloh dengan Presiden Jokowi melaporkan soal duet Anies Mohaimin ini.
Mungkin kalau misal konteks keterlibatan Presiden Jokowi mungkin sifatnya spekulatif.
Tetapi bagaimanapun juga ada elemen elemen yang memang tidak menghendaki misalnya terbentuknya koalisi yang kemudian mengusung Anies Ahy.
Kalau misal di internal, kalau misal kita cermati, ada beberapa hal yang kemudian barangkali memang make sense.
Pertama misal, kalau misal Anies Ahy diluncurkan.
Salah satu yang kemudian barangkali dikhawatirkan Pak Taslim dan teman-teman.
Tadi efek elektoral dalam konteks ini adalah kotel efek atau efek ekor jas.
Dari proses pasangan capres cawapres itu.
Yang mendapatkan efek paling besar memang Demokrat.
Itu dikonfirmasi, Mbak, dari hasil survei selama 2022, kemudian di 2024.
Hampir memang dari basis data yang ada.
Hampir mayoritas survei lintas lembaga belum Nasdem melampaui elektabilitas.
Demokrat. Di saat yang sama tadi.
Ada memang fenomena.
Yang dikhawatirkan terutama.
Dari internal Nasdem sepertinya.
Kanibalisme elektoral. Karena dari basis-basis.
Relatif memiliki irisan karena memang dulu.
Aktornya sama. Ada transfer.
Pemain dan sebagainya dari antar partai.
Sehingga kalau misalnya kemudian disamakan.
Maka kemudian ada yang tergerus.
Oleh satu mesin yang sama. Jadi menurut Anda
Presiden sama sekali tidak tahu ya.
Ada pun terkait dengan konteks.
Tadi itu ya, pendeklarasian misal Mas Anies.
Dengan Cak Imin dijadikan satu.
Apakah kemudian presiden memberikan
Restu atau tidak. Terlepas memberikan.
Restu atau tidak, tapi.
Kalau misal mencermati narasi yang
Berkembang selama ini, kalau misal.
Pasca ya pendeklarasian Mas Anies ya.
Yang berkembang adalah ada kekecewaan.
Dari istana seolah tidak terupdate.
Lain sebagainya. Maka kalau misal kemudian.
Ada silaturahmi kemarin Pak Paloh dengan.
Ini ditafsirkan tentunya.
Sebagai sebuah upaya renegosiasi.
Dalam konteks ini kekuasaan untuk apa?
Ini bukan soal restu biasa, tetapi.
Supaya apa? Ada titik-titik aman yang harus.
Diamankan. Mohon maaf misalnya.
Per hari ini tentu semua orang menjadi.
Ada alarm dari KPK menyala.
Ini dari situasi dari mana? Nah, lingkaran.
Ini yang sepertinya mencoba untuk.
Diamankan. Nah, oleh karena itu mengapa
Kemudian itu dimunculkan?
Karena begini upaya renegosiasi itu.
Dimunculkan, maka narasi perubahannya.
Itu betul-betul lebih.
Kritis kepada pemerintah. Tetapi
Kalau misalnya kemudian dalam konteks ini dikanalisasi.
Maka kemudian narasi.
Perubahan dengan takaran yang kritis.
Itu relatif akan lebih smooth.
Tidak sekuat kalau misal.
Demokrat berada di situ. Oke, saya mau.
Tanya ke Gus Jazil karena sudah dibuka oleh.
Mas Umam soal alarm dari KPK.
Ini kami sudah dapat informasi dan.
Kepastian konfirmasi dari.
Jurubicara KPK bahwa besok.
Ketua umum Anda bakal.
Cawapresnya Mas Anies Baswedan, Gus Muhaymin Iskandar.
Akan dipanggil oleh KPK.
Dalam dugaan korupsi.
Kemenaker besok akan hadir atau gimana?
Pak Muhaimin sudah ada agenda lama.
Di Banjarmasin.
Tuan Guru Danau, sehingga.
Pak Muhaymin menyampaikan surat.
Besok ke KPK untuk diperiksa pada.
Hari yang tepat. Oke.
Alarm-alarm yang disebut.
Oleh Pak Umam tadi.
Yang menilai. Namun.
Pak Muhaymin pasti akan memberikan.
Keterangan yang seterang-terangnya.
Dan sebenar-benarnya dari proses.
Keadaan. Jangan sampai.
Ada pikiran mempolitisasi.
Hukum. Kami juga tidak ingin.
PKB merasa ada.
Politisasi hukum itu nggak? Karena di
Berpasangan dengan Mas Anies gitu.
Nggak melihat itu? Tentu.
PKB tidak akan berspekulasi.
Biar saja publik yang
Tahu, biar saja publik yang.
Menilai, biarlah teman-teman.
Koalisi juga ikut menilai.
Memang tidak mudah.
Perjuangan selalu ada hambatan.
Dan kami PKB tetap memiliki.
Keyakinan semua rintangan kami.
Akan atasi. Oke, tapi kalau misalnya.
Kejadian terburuk begitu terjadi ini.
Bagaimana PKB mengantisipasinya?
PKB tidak membayangkan kejadian.
Terburuk. Tetapi seandainya.
Ada kejadian terburuk, PKB akan.
Siap mengatasinya. Oke.
Kami punya masa, kami punya.
Kekuatan, kami bukan.
Partai kaleng-kaleng. Oke.
Kami punya ulama.
Semua proses yang ada.
Saya pikir akan berlaku adil.
PKB akan melawan bentuk kriminalisasi.
Ya terhadap Caimin begitu.
Begini, bukan melawan bentuk.
Kriminalisasi, bukan. Atau.
Bentuk politisasi. Jangan.
Jangan menggiring pada politisasi dan lain-lain.
Biarlah publik.
Yang memberikan penilaian.
Namun PKB punya komitmen.
Pak Anies Baswedan dan Gus Muhaimin.
Sampai pada puncaknya.
Apa pun halangannya akan kami terjang.
Oke, itu tadi harapannya.
Dan juga komitmennya dari
PKB, tapi kalau dari Gerindra sendiri.
Kalau misalnya nanti tetap masih ada peluang.
Gerindra masih membuka pintu untuk PKB.
Bergabung kalau kejadian.
Terburuk terjadi begitu. Saya rasa.
Apa pun yang terjadi kan.
Kami sudah doakan supaya.
Teman kami, saudara kami.
Di pilihannya. Tapi tentu.
Sekali lagi karena Pak Prabowo.
Ingin membangun Indonesia.
Dilakukan secara bersama sama dengan.
Semangat gotong royong, harapan kami tentu.
Seluruh kekuatan politik yang ada.
Bisa bergabung dalam koalisi Indonesia Maju.
Termasuk saudara kami, sahabat kami.
PKB. Oke, kalaupun nanti.
Di putaran pertama.
Kemudian berlawanan tapi di putaran kedua.
Berharapnya mendukung gitu.
Tentu sekali lagi kami ingin.
Membangun Indonesia secara bersama-sama.
Karena membangun Indonesia harus dilakukan.
Dengan semangat gotong royong tentu.
Kami bersama-sama berpisah.
satu bulan atau dua bulan gak apa apa jadi dari senuruh
Feeling ya bagi Pak Prabowo meskipun.
Mungkin merasa dihianati.
PKB saudara kami, sahabat kami.
Insya Allah kami akan bersama-sama.
Dengan PKB membangun Indonesia yang lebih baik.
Itu harapannya. Bukan artinya itu.
Bisa terjadi yang sebaliknya.
Atau Pak Andre yang bersama-sama.
Oke, Gerindra juga bisa begitu?
Kalau misalnya nanti misalnya di putaran pertama.
Berlawanan, tapi di putaran kedua.
Yang masuk misalnya koalisinya.
Mas Anies dengan Caimin.
Gerindra akan bersama-sama ke sini.
Agak rasional sedikit.
Ini kan harapannya PKB.
Harapannya tentu kami hormati.
Tapi mari kita menggunakan.
Logika dan rasionalitas. Pertanyaannya Gerindra.
Akan ke situ juga nggak? Gerindra Akan sangat mendukung.
Menghormati saudara kami PKB.
Kita harus rasional dan logis.
Ini Anies Mohaimin nggak bisa masuk putaran kedua.
Enggak, saya nggak menyatakan itu Nana kejam sekali loh.
Itu kan tadi Anda kan bilang itu rasional.
Yang rasional bagaimana? Kita nggak tahu.
Sampai nanti di kertas suara.
Nanti kita tunggu hasil.
Yang jelas PKB.
Saudara kami, sahabat kami.
Kami hormati pilihan PKB.
Jadi saling mendukung lah ya. PKB.
Saling mendoakan dan Gerindra akan mendukung PKB.
Siapa pun yang masuk putaran kedua saling mendukung.
Insya Allah. Oke, setelah ini kita akan dengarkan.
Sentilan-sentilan dari teman-teman komisi co.
Instan politik akhir-akhir ini.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tamu yang datang seperti biasa luar biasa.
Ada Bang Andre Rosiade.
Bang, beberapa waktu yang lalu di tempat duduk yang sama.
Di acara yang sama.
Bang Andri pernah bilang kalau.
Sampai sekarang kubu Prabowo dan juga.
Mungkin waktu itu Bang Andri nggak tahu.
Kalau Gus Imin solid ya ke Pak Anies.
Kita nggak tahu.
Tapi kalau tadi kita dengar Bang Andre bilang.
Yang gabung lebih banyak daripada yang cabut ya.
Ibaratkan bis ini satu penumpang gak jadi naik.
Nggak apa-apa, udah penuh bisnya.
Masih tetap bisa jalan. Itu dia.
Tapi gue tahu dong, gue tahu kenapa.
Sekarang Cak Imin itu jadi cawapres.
Alasan kenapa Cak Imin jadi cawapres sekarang.
Itu berkat doa dari Pak Jazilul.
Betul, karena beliau.
Beberapa waktu lalu.
Itu 5 tahun lalu. Pada saat
Tahun lalu. Doa di rapat.
Paripurna salah mengucapkan jabatan.
Cak Imin. Oke. Yang harus saya
Itu wakil ketua MPR.
Disebutnya wakil presiden.
Dan diaminin semua orang.
Amin. Dan sekarang beneran terjadi.
Amin. Itu artinya.
Doa dari Pak Jazilul diijabah.
Amin. Iya, dari
Situ kita tahu kalau ada.
Tipe-tipe orang yang doa.
Diijabah. Doa.
Dari anak yang soleh, doa.
Dari orang yang terzolimi dan doa.
Dari anggota DPR. Amin.
Tapi kalau kita lihat yang selalu menarik dari politikus.
Ini adalah susunan. Oke, kenapa?
Kalau diperhatikan dulu ya.
Pernah bersebelahan dengan Nasdem.
Gerindra pernah bersebelahan juga dengan
PKB sekarang berseberangan.
Dari sini kita tahu nih masyarakat.
Indonesia, kalau pengen tahu keadaan politik Indonesia.
Lihat susunan kursi politik.
Betul kan? Betul. Kalau kita mencari.
Mencari siapa dalam kegaduhan.
Dari politik Indonesia udah tahu Mbak Rifana.
Ampun, ampun, ampun, ampun.
Di sosial media sekarang tuh beredar.
Hal yang menarik, Do. Apa tuh? Beredar.
Surat yang ditulis tangan oleh.
Pak Anies, untuk Pak
AHY yang berisi.
Tawaran untuk berpasangan.
Ini mohon maaf nih untuk Nasdem.
Kalau untuk ngirim pesan doang tuh ada loh.
Ya, nggak perlu tulis tangan.
Tulis tangan, iya. Karena kalau tulis tangan tuh repot.
Ya kan, bahkan sekarang ya.
Katanya dari pihak Nasdem.
Belum dapat jawaban dari pihak.
Salahnya di kurir nih.
Iya, saya curiga kurirnya salah ngirim alamat.
Udah dijawab tuh. Iya.
Kurirnya bukan yang ngirim ke alamat Pak AHY.
Malah ngirim ke alamat Cak Imin.
Bisa jadi kan? Bisa jadi.
Untung ngirimnya ke alamat Cak Imin ya.
Cak Lontong jadi wakil presiden.
Ih, repot itu Pak Anies.
Nanya programnya apa dijawab.
Kita tetap support dengan Pak AHY, semoga benar bisa jadi.
Cawapres. Oke. Karena kita tahu Pak AHY ini kan.
Memang kualitasnya luar biasa sebenarnya. Kan?
Kalaupun ditinggal Pak Anies masih banyak.
Pak Prabowo kan tapi udah ada Pak Erick Thohir katanya.
Isunya. Pak Ganjar.
Isunya Pak Sandiaga.
Ya udah, masih ada 2029 berarti, Pak.
Karena memang Pak AHY ini menurutku ada politisi yang unik.
Kenapa tuh, Dok?
Ketika politisi lain mencari cawapres.
Cuman Pak AHY yang mencari capres.
Terima kasih teman-teman komisi co.
Aldo dan juga Duto.
Jadi kalau mau tahu situasi politik di tanah air ini seperti apa?
Lihatlah penataan kursi di Political Show itu menunjukkan.
Siapa bisa jadi teman.
Pada beberapa bulan yang lalu dan bisa menjadi lawan.
Pada beberapa bulan mendatang.
Kita akan lihat dinamika peta politik nasional.
Selama 1,5 bulan ke depan.
Menjelang pendaftaran capres.
sembilan belas oktober nanti
Apakah akan lebih dinamis lagi?
Apakah pasangan Amin Anies Mohaimin ini benar-benar mulus nanti?
Atau masih bisa berubah lagi?
Karena segala dinamika bisa terjadi.
Politik itu berbagai seni kemungkinan.
Dan siapa yang akan menjadi cawapresnya Prabowo Subianto.
Dan juga cawapresnya Ganjar Pranowo.
Jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.